Sejak 10 September lalu, pemerintah Provinsi Jawa Timur sudah menggelar sosialisasi kepada
Dinas Kesehatan di 38 kabupaten kota untuk mempersiapkan diri menjalankan vaksinasi.
Setelah dinyatakan vaksin gratis bagi seluruh rakyat Indonesia, pendataan akan dilakukan secara
Online yang dikelola langsung oleh Menkominfo. Selain memiliki tenaga vaksinasi yang bersertifikasi,
Dan tempat penyimpanan vaksin yang memadai, fasilitas kesehatan berizin di Jawa Timur.
Wajib memiliki jaringan internet untuk mengakses data vaksinasi COVID-19.
Memiliki koneksi internet untuk mengakses aplikasi yang terhubung dengan sistem.
Informasi satu data vaksinasi COVID-19. Jadi nanti kita vaksinasi ini akan ada satu data.
Sehingga nanti orang ini ketika mau vaksin itu seakan-akan kayak punya barcode nanti. Supaya apa? Pendataan.
Vaksinasi lebih jelas, terus habis itu tiap orang itu tidak akan
Tervaksin double-double gitu ya.
Karena dia sudah masuk dalam sistem satu data vaksinasi Indonesia.
Sejumlah infrastruktur sudah disiapkan.
Untuk menyambut realisasi vaksinasi dari pemerintah pusat.
Yang sudah kita lakukan adalah yang pertama melatih 2.400 vaksinator.
Yang terdiri dari dokter, bidan, perawat,
Yang sudah disebar ke 968 puskesmas di seluruh daerah di Jawa Timur.
Pelatihan ini sudah dilakukan sejak bulan September sampai November.
Terus kita juga melakukan inventarisasi.
Karena kita tahu vaksin ini nanti harus didistribusikan melalui cold chain.
Jadi kita sudah memastikan ada 1.465 lemari es.
Dan vaksin karier sebanyak 6.000.
Alih-alih menanti vaksinasi,
Laman resmi Tanggap COVID-19.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Terus mengupdate data peningkatan kasus positif COVID-19.
Data 17 Desember 2020 menunjukkan.
Total kasus terkonfirmasi positif mencapai 72.979 kasus.
Bahkan, 5 kabupaten kota berada di zona merah.
Kabupaten Kota Kediri.
Jember, dan Banyuwangi.
Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.